Dan saat ini kami juga telah tersambung langsung via Skype dengan salah satu warga negara Indonesia.
Ini bekerja di San Francisco, ada Ari Sufiati.
Oke, selamat pagi waktu Indonesia.
Agama Islam, khususnya masyarakat yang memeluk agama Islam ini merupakan masyarakat minoritas di Amerika.
Nah, seperti apa sih kesusahannya atau mungkin kendalanya menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan di Amerika?
Di tengah apa ya?
Itu tadi, agama Islam merupakan masyarakat yang memeluk agama Islam ini adalah kaum minoritas di sana.
Kalau kita lihat dari sudut minoritas.
Kalau saya sendiri pribadi sih selama ini nggak ada masalah ya sebelah.
Tahun di sini.
Dan menjalankan ibadah Ramadan.
Alhamdulillah di sini baik-baik aja.
Memang kendala yang paling utama itu waktu.
Karena sekarang ini kita menjalankan ibadah Ramadan di summer ya.
Jadi kita imsak itu.
Fajar itu sekitar jam.
15.
jam delapan dua puluh malam

Kita buka puasa jam 8.20 malam, jam 8.20 sampai jam 8.30 malam, tergantung posisi di California, tergantung di posisinya di mana.
Kalau kebiasaan masyarakat muslim di sana, terutama warga negara Indonesia nih Mbak Ari.
Apa sih kebiasaan kebiasaannya? Apakah dalam bulan suci Ramadan ini sering kumpul nih warga negara Indonesia?
Buka puasa bersama atau masak-masak bersama nih, masak-masak bareng.
Saya sempat ke San Francisco dan ketemu sebenarnya beberapa restoran Indonesia yang cukup enak.
Di sana ya, ada Bay Leaf, ada beberapa tempat lain gitu. Apakah itu juga jadi tempat kumpul warga Indonesia nih untuk menikmati masakan?
Kalian tahu sendiri kan kalau warga Indonesia itu di mana-mana suka kumpul.
Mau ada Ramadan atau enggak, memang kita suka kumpul sama makan-makan bareng.
Iya, bener banget.
Ya, apalagi ini bulan Ramadan.
Aduh, kalau terus kita kan kangen banget ya.
Kayak misalnya buka puasa kayak di Indonesia.
Selain acara makan-makan bareng, buka puasa dan sebagainya.
Itu bahkan ada beberapa komunitas.
Ada beberapa komunitas.
Beberapa komunitas yang even untuk ibu-ibu rumah tangga ini biasanya.
Hari-hari biasa mereka isi dengan acara tadarus bersama.
Kalau misalnya kita melihat beberapa waktu lalu ada insiden yang tidak mengenakan.
seperti tadi ya
seperti tadi ya
Terjadi ada penembakan di Orlando.
Yang secara tidak langsung akhirnya memunculkan sentimen negatif terhadap kaum muslim.
Tidak hanya yang ada di Amerika, namun juga mungkin di seluruh dunia.
Lalu ada sentimen negatif juga dari salah satu kandidat calon presiden Donald Trump.
Apa sih impact-nya untuk masyarakat Muslim yang ada di Amerika sendiri?
Kalau ada insiden itu selalu dihubungkan dengan agama.
Karena sebenarnya kan masalah seperti itu masalah pribadi orang kan.
Itu kebetulan orang yang melakukan itu beragama Islam.
Kita tidak tahu seberapa level agama dia.
Pemahaman dia tentang Islam.
selama ini memang kalau di media masa
kita banyak baca

Di media massa kita banyak baca.

tapi di media masa kita tidak tahu apa yang dia bilang
Di kehidupan sehari-hari itu benar-benar justru orang-orang sini.
Orang-orang sini tuh justru yang.
Itu gimana sih orang itu?
Nggak bener aja gitu.
Tapi mereka nggak ada pandangan negatif pada kita yang umat Muslim.
Karena ada umat muslim lain yang.
Ada insiden seperti itu bukan berarti mereka akan begitu terhadap kita.
Sama sekali.
Sama sekali enggak. Enggak ada.
jadi cuma rakyatnya yang berpikir
Soal itu juga nggak ada.
jadi cuma rakyatnya yang berpikir
Di tingkat elit di media massa sebagai.
Apa ya, bahan perdebatan gitu.
Tapi di lingkungan masyarakat yang normal.
Itu tidak ada.
Tapi kalau kita bicara mengenai toleransi, Mbak.
Antara umat beragama di Amerika Serikat.
Seberapa care sih Mak mereka terhadap toleransi ini?
Oh, benar-benar care, oke.
Salah satunya aja misalnya umat.
Mau Muslim, Kristiani, dan sebagainya.
Karena agama di sini itu adalah privacy ya.
Jadi mereka they don't care.
Kamu mau
Buddha kayak mau Hindu, mau nggak ada agama.
Mau agnostik, itu they don't care. Iya.
Dan sangat toleran.
Contohnya saya di tempat saya kerja.
Oke, saya ini puasa.
Mereka tahu, oh Ramadan.
Tapi mereka kadang-kadang suka lupa.
Ari, yuk kita makan bareng.
Oh iya lupa, maaf banget ya, maaf gitu, sampai gitu, maaf banget. Terus.
Boleh nggak aku makan di sini di depanmu?
Mereka malah nanya kayak gitu.
Terus mereka ingin tahu juga.
Terus kamu nggak makan, nggak minum.
Kamu kalau butuh apa-apa.
Kalau memang nggak bisa ngerjain ini.
Kita bantu deh, kita bantu gitu, sampai kayak gitu.
Mbak Ari, banyak yang kagum nggak sih, Mbak?
Sama kekuatan orang-orang Muslim di sana yang berpuasa berjam-jam gitu. Mereka.
Agak susah membayangkan nggak sih warga Amerika sebenarnya?
Saya tuh sampai bingung.
Mereka sampai bingung, sampai nggak.
Saya bilang itu kita tuh puasa bukan nggak makan nggak minum doang.
Tapi juga nahan emosi kan, jadi nggak bisa.
Jadi mereka itu kadang-kadang.
Orang sini kan suka joke gitu ya, sarkastik ya.
Saya sendiri juga begitu.
Kadang-kadang joke gitu misalnya.
Bikin-bikin saya marah, emosi. Coba-coba dites dulu kamu.

Gitu. Apa justru rame kok, seneng banget gitu.
Bisa jadi pembelajaran yang baik lah untuk masyarakat atau warga lokal.

Saya rasa cukup banyak warga Indonesia yang berdomisili atau bertempat tinggal di San Francisco sendiri.
Nah, apa sih yang biasanya warga Indonesia lakukan gathering untuk apa ya, berkumpul, misalnya ada kebiasaan atau tradisi yang dilakukan selama bulan suci Ramadan, misalnya apa, santap sahur bareng, bukber.
Apalagi di San Francisco ada KJRI, Van, di sana. Ada konjen.
Nah, itu dia.

Tadi aku baru mau ngomong gitu.
Jadi ini nih, kita ini kan sekarang jam 1 siang ya, jam 1.16 waktu sini kan. Ini nanti sore ini ada acara buka puasa bersama di Wisma.
Ya, ada khutbah, jadi kita dengan khutbah, buka puasa bersama, tarawih bersama. Dan beberapa teman, gini, kalau terutama di San Francisco Bay Area ini kan ada di bagian East Bay, ada bagian South Bay, benar kan?
Ada bagian di Peninsula yang daerah San Francisco. Kita masing-masing juga punya chapter-chapter pengajian. Jadi ada pengajian San Francisco, pengajian South Bay, pengajian East Bay. Terus nanti setiap komunitas itu bukan berarti kita mau ngegeng-ngegeng, enggak, karena geografis ya. Secara geografis kita susah. Kalau kita mau kumpul-kumpul, masa yang dari East Bay terus-terusan ke Peninsula.
Jadi kita ada chapter-chapter sendiri begitu. Nanti pas kumpul bareng seperti di acara Wisma ini, nanti terus.

Gitu. Oke. Oke, selamat.
Mbak.
Iya, pasti seru sih, apalagi kalau misalnya di luar kan itu tadi ya, kangen kangen dengan masakan Indonesia.
Biasanya akan seperti itu.
Terima kasih Mbak Ari, selamat berpuasa dan salam untuk warga negara Indonesia yang ada di sana.
Saya beberapa bulan lalu pernah ke San Francisco, Fani.
Sempat melihat bagaimana ibu-ibu di San Francisco itu.
Kalau mereka kumpul tuh selain masak-masak, pasti yang dipamerkan itu masakan khas Indonesia.
Ada kue-kue, saya nemu kue pancong, ada onde-onde, makanannya ada gulai kambing, luar biasa.
Dan yang membuat saya tersentuh adalah ketika mereka itu pasti punya kur ya.
Ada kur atau mungkin bermain angklung seperti itu.
Ketika mereka nyanyi nyanyi lagu Indonesia, mereka tidak sedikit dari mereka yang menitikkan air mata.
Oke, biasanya sih saya tidak pernah tinggal di luar negeri.
Cuman kalau misalnya kita dengar dengar cerita warga Indonesia yang tinggal di luar negeri.
Itu tadi baru kerasa kangennya dengan negeri sendiri itu ketika jauh dari negeri.
Buat kita sih biasa, Van, ya, mungkin ya ada di Indonesia mendengar lagu-lagu Indonesia, lagu-lagu Kamu.
Tapi mereka sampai menangis itu membuat saya itu yang sangat membekas bagaimana mereka cinta sekali dengan Indonesia.